Di antara nama pegawai yang tidak lolos tes CPNS atau tes ASN ada nama penyidik KPK Novel Baswedan.
Dan Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo.
Selain itu, Mahkamah Konstitusi juga menolak gugatan uji materi atas revisi Undang-Undang KPK.
Apakah ini sinyal terbenamnya asa pemberantasan korupsi di tanah air?
Lalu bagaimana nasib KPK selanjutnya?
Sore ini kita akan membahasnya dengan mantan pimpinan KPK Saud Situmorang.
Selamat sore, Pak Saud. Selamat sore, Indonesia. Dan Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo.
Selamat sore, Mas Yudi. Selamat sore, Mbak. Oke, terima kasih semuanya sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Saya mau ke Pak Saud terlebih dahulu. Baru saja informasi terkini MK membacakan putusan menolak gugatan uji materi atas revisi Undang-Undang KPK yang diajukan oleh Anda dan juga teman-teman dari tim advokasi lainnya. Bagaimana respon Anda dan kawan-kawan menanggapi putusan MK ini, Pak Saud? Ya, terus terang saya belum kontak Pak Laude ya, jadi belum sharing perasaan.
Ode dan Gus. Tapi melihat dari yang saya itu kan skornya berarti 8-1 ya.
Yang satu itu kan dissenting itu jelas.
Saya dissenting itu yang menurut saya rakyat Indonesia harus dengar.
Yang lain kita hargai putusan itu, tapi coba mari kita lihat dissenting.
Opinion yang disampaikan itu sebenarnya yang terjadi di republik kita.
Hukum harus ada kepastian, ya ini mengikat dan seterusnya, kita hargai itu.
Tapi nanti bagaimana perjalanan republik ini nanti kita lihat lagi, itu lain lagi sesinya.
Sementara saya nyampaikan itu dulu, Mbak.
Oke, tapi dengan adanya putusan MK ini apakah semakin memperkuat berlakunya Undang-Undang KPK yang baru?
Ini akan semakin memperlemah, menjegal kinerja KPK ke depan, Pak Saud?
Ya kan sudah jelas kita masih komit dengan 26 poin yang kita sampaikan kemarin kan.
Dengan undang-undang baru itu kan ada 26 poin.
Kalau kita khawatir tentang itu, ya itulah diskurs, itulah diskusi, itulah perdebatan.
Sehingga kalau kita katakan ini kita harus menunggu sampai kemudian kapan ya.
Saya pikir perjalanan republik ini kita sudah paham semua nasib berantasan korupsi itu kan.
Finish ketika dia mulai menyentuh-nyentuh kekuasaan.
Jadi ada 8 lembaga menuju 9 lembaga yang nasibnya mirip dengan KPK ini.
Jadi sekali lagi di negara kita, mari sudah diputuskan demikian, kita lihat.
Mudah-mudahan Yudi CS di dalam masih tetap perform ya.
Dengan asumsi mereka yang diganggu-ganggu dengan hasil-hasil psikotes yang menurut saya.
Menurut Mas Uda Ferry juga tadi itu.
Lucu untuk diperdebatkan.
Semoga Mas Yudi CS masih bisa tetap perform.
Tapi yang paling mengejutkan adalah informasi status ahli pegawai KPK menjadi ASN.
Di mana kita mendapatkan informasi ada 75 nama yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Termasuk penyidik Novel Baswedan dan Mas Yudi Purnomo sebagai ketua wadah pegawai.
Saya mau ke Mas Yudi.
Mas Yudi, Anda sudah tahu hasilnya terhadap nasib Anda di KPK memang betul seperti itu?
Jadi saya ciptakan dari awal ya.
Kami sebelumnya kan sudah mengetahui ya.
Sudah ada hasil yang dikirimkan oleh BKN kepada KPK.
Namun kemudian itu kan masih ditutup.
Saya baru mengetahui dan ini meluas ketika banyak di pemberitaan.
Ketika itu saya sedang memeriksa saksi suatu perkara.
Ya, di sana kemudian saya melihat loh.
Ada beberapa pegawai, bahkan puluhan pegawai yang tidak lolos dikatakan gitu kan.
Padahal sebenarnya itu masih belum diumumkan oleh pimpinan KPK seperti apa.
Tetapi yang menarik adalah bahwa pegawai yang tidak lulus itu katanya langsung diberhentikan.
Tentu saja kami semua terkejut gitu kan.
Apalagi kan target dari lembaga bahwa 1 Juni itu seluruh pegawai KPK.
Nah, ini yang menarik gitu kan.
Dan di situ.
Kalau kami membaca.
Itu kan banyak penyidik penyidik senior KPK.
Yang menjadi Kasatgas KPK.
Tentu kita sangat mengkhawatirkan jika itu terjadi.
Kemudian kan pimpinan.
Kemudian juga tadi jurubicara KPK.
Menyampaikan bahwa itu belum dibuka dan sebagainya.
Concern kami adalah.
Jika benar itu nama-nama yang ada.
Maka tentu pemberantasan korupsi ini akan sangat suram.
Karena nama-nama yang ada beredar di situ.
Itu adalah orang-orang penting di KPK.
Kita bisa melihat misalnya Bang Novel.
Kemudian Pak Damanik saya lihat.
Kemudian ada Bang Rizka.
Dan saya yakin.
Pak Saud sudah mengenal mereka ketika kita ekspos penyidikan.
Dan mereka adalah penyidik-penyidik yang tangguh.
Kemudian di bidang lain juga ada.
Kita melihat di Biro Hukum bagaimana.
Itu para pegawai-pegawai yang berkualitas dan yang berintegritas seperti itu.
Kami sendiri menyampaikan bahwa apa namanya.
Ujian ini hasilnya itu menjadi terminate gitu.
Karena undang-undang sendiri sudah menyatakan bahwa pegawai KPK.
Itu langsung diangkat menjadi ASN.
Kalaupun ada tes seperti ini, kami.
Sebelumnya ketika mengikuti ini.
Terus mengatakan bahwa ini hanya pemetaan gitu.
Bagaimana kualitas, bagaimana ini dan sebagainya.
Mas Yudi, kita pengen tahu apa sih sebetulnya pertanyaan di tes wawasan kebangsaan.
Yang kemudian menjadi syarat utama bagi para pegawai KPK.
Untuk bisa alih status pegawai begitu.
Apakah betul ada pertanyaan pertanyaan yang mengarah ke agama agama tertentu begitu, Mas Yudi?
Ya, saya sendiri kan mengalaminya juga.
Jadi apa namanya, tes itu dibagi 2 hari, selang waktu mungkin seminggu ya.
Di hari yang pertama itu tes tertulis.
Hari kedua wawancara.
Ya memang di situ kalau kita melihat.
Ya, itu kan dikatakan wawasan kebangsaan dan sebagainya.
Tetapi lebih banyak pertanyaan-pertanyaan mengenai.
Pertama, apa pendapat Anda tentang FPI misalnya?
Tentang HTI, tentang OPM.
Kemudian tentang LGBT dan lain sebagainya.
Dan saya pikir semua pegawai tentu akan menjawab sesuai dengan apa yang di.
Apa namanya, dipersepsi oleh mereka.
Gitu kan.
Tetapi yang paling penting adalah.
Bahwa kami belum mengikuti tes tersebut.
Ya, kami sudah menyatakan bahwa kami setia pada Pancasila, NKRI.
Undang-Undang Dasar 45 seperti itu.
Jadi saya pikir ini bukan tes yang benar salah gitu kan.
Kalau tesnya benar salah kan ketika memang kita targetnya.
Misalnya pertanyaan berapa, misalnya pertanyaannya A.
Pasti jawabannya A, tapi ini kan tidak gitu kan.
Itu jawabannya tuh benar salah.
Artinya tidak ada yang salah gitu.
Boleh menjawab apa pun sesuai dengan pendapat kita.
Pak Saud, Anda pernah memimpin teman-teman ini.
Pernah memimpin para penyidik ini.
Pernah tahu bagaimana kinerja mereka.
Kemudian mereka tidak lolos karena tes wawasan kebangsaan.
Yang tadi disebutkan oleh Mas Yudi.
Ada beberapa pertanyaan yang memang bukan benar salah begitu ya.
Pertanyaan-pertanyaan yang mengarah ke sifatnya pandangan-pandangan umum tertentu.
Apakah Anda melihat bahwa tidak lolosnya orang orang ini
Ataupun para penyidik ini.
Orang orang yang berprestasi sebagai upaya menyingkirkan mereka dari KPK.
Ya, yang paling penting adalah betul nama-nama itu ya.
Kebetulan kali malam juga saya dapat nama-nama itu beredar.
Betul apa enggak ya.
Tapi nama-nama itu orang-orang yang kita kenal persis.
Dan saya makanya selalu katakan mereka adalah orang yang tough guy.
Orang-orang yang tabga itu.
Berintegritas, berani, nggak takut apa pun gitu.
Itu sebenarnya orang-orang kita cari.
Orang-orang yang kita kehendaki di negeri ini.
Bukan kita menghendaki orang-orang pengecut, penakut gitu ya.
Kita nggak perlu orang-orang kayak gitu memberantas korupsi.
Nah, kemudian nama-nama itu.
Itu kalau betul ya nama-nama itu.
Ini menjadi sebuah yang menurut saya.
Bertentangan dengan misi pemberantasan korupsi itu sendiri.
Yang kita sebut sebagai extraordinary crime.
Kita of course perlu juga orang-orang yang ekstra, ekstra berani.
Jadi kemudian kalau itu disaring dengan model-model.
Keyakinan, ideologi, dan seterusnya.
Saya dengan lambang KPK Garuda itu sudah selesai.
Nggak ada urusan lagi soal ideologi di situ.
Lah namanya itu Garuda Pancasila paling atas.
Itu semua udah otak mereka.
Kemudian kalau dikaitkan dengan hal-hal yang lain-lain.
Ada orang yang pandangannya sedikit radikal.
Pandangan yang berpandangan dengan yang apa.
Saya di KPK itu pernah nerima.
berita berita berita berita
Rizieq loh ketika unjuk rasa.
Terus kemudian pecat aja tuh Saud kalau gitu.
Unjuk rasa di depan dari jam berapa gitu.
Terus kemudian pimpinan saya nerima di bawah.
Terus kemudian pikiran saya.
Karena itu tadi ada pertanyaan kan.
Katanya Pak siapa Mas Ferry tentang posisi orang-orang yang mengcounter.
Atau yang berpikiran di luar mainstream gitu ya.
Apakah itu kemudian menghambat pertumbuhan pemberantasan korupsi?
Justru Undang-Undang 19 itu sendiri yang menghambat gitu loh.
Jadi sekali lagi.
Orang-orang baik yang di dalam itu nanti kita lihat.
Mudah-mudahan kita salah dengar.
Atau mungkin katanya belum dibuka amplopnya segala macam ya.
Kalaulah mereka-mereka itu kemudian yang sejumlah 70 itu.
Dan saya ada nama Arin itu.
Harim itu sekretaris pimpinan.
Itu namanya juga ada saya lihat lihat di situ.
Hari itu orang.
Aduh, ilah gimana ya.
Arin nggak masuk, bingung saya juga.
Belum lah kita bicara Rizka.
Ada Manik, Novel.
Kemudian ada Deddy Nainggolan segala.
Pak Saud, bagaimana kemudian nasib KPK ke depan?
Dengan adanya putusan MK.
Berlakunya Undang-Undang KPK yang baru ini.
Dan juga tidak lolosnya 70 orang yang tadi kita tahu.
Namanya beredar orang-orang tough guy.
Orang-orang berprestasi.
Apa?
Apa yang akan terjadi pada KPK ke depannya, Pak Saud, menurut Anda?
Ya, sebagai orang beriman kita harus berdoa ini.
Yudi juga saya bilang tadi malam.
Kita harus berdoa mau gimana lagi.
Ini perjalanannya udah kayak begini.
Mimpi-mimpi Indonesia 2045 bisa dicapai dengan KPK.
Katakanlah asumsinya undang-undangnya kita hargai.
Putusan Mahkamah Konstitusi hari ini.
Ya undang-undang jelek juga kalau pelaksanaannya bagus.
Bagus, kita pakai hati nurani.
Lagi nanti kita sampai suatu saat kita ubah lagi undang-undang itu kapan-kapan gitu.
Kita jalanin aja dulu.
Penting kita jeblosin orang-orang jahat itu ke penjara semua gitu.
Ya, terakhir Mas Yudi.
Langkah apa yang sedang disiapkan oleh teman-teman wadah pegawai?
Dan juga para pegawai lainnya yang tidak lolos begitu.
Dari tes wawasan kebangsaan.
Apakah sudah dirundingkan?
Apa langkah hukum yang akan diambil begitu?
Ya, untuk sementara kami sedang menanti.
Dari pimpinan KPK seperti apa.
Dan kami yakin pimpinan KPK adalah orang bijaksana.
Apalagi di bulan Ramadan ini, bulan suci.
Tentu saja pimpinan KPK pun sudah mengenal nama-nama yang beredar ya.
Sehingga mungkin pimpinan KPK sudah paham bahwa mereka bekerja siang malam.
Untuk memberantas korupsi dan sebagainya.
Apalagi sudah ada yang sampai 15 tahun di KPK seperti itu.
Ya, jadi harapan kami adalah bahwa dan KPK nanti itu punya putusan yang bijak lah.
Di dalam supaya nanti kita bisa.
Bisa bersama-sama lagi dalam memberantas korupsi.
Apa pun nanti hasil dari TWK yang akan diumumkan.
Seperti itu, Mbak.
Oke, kita tunggu saja nanti bagaimana penjelasan dari pimpinan KPK.
Terkait dengan nasib 70-an pegawai yang dikabarkan tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Dan tidak lolos menjadi ASN dari status ahli pegawai.
Kita akan tunggu nanti penjelasan dari KPK.
Dan terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Ketua Wadah Pegawai Mas Yudi Purnomo.
Dan juga mantan pimpinan KPK Pak Saud Situmorang.
Terima kasih banyak semuanya atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.